Pengikut Taat Pribadi yang menjadi korban pembunuhan disambut histeris keluarga. Jenazah baru bisa dibawa pulang setelah keluarga harus menunggu 1,5 tahun lamanya. Kedatangan jenazah Ismail Hidayah, korban pembunuhan dari kasus kisruh Padepokan Dimas Kanjeng di rumah duka Desa Wringin Anom, Kecamatan Panarukan, Situbondo, disambut histeris keluarga dan istri korban. Keluarga

Jenazah Ismail diambil oleh pihak keluarga melalui kuasa hukumnya. Pengambilan jenazah baru bisa dilakukan setelah proses identifikasi.